Sekitar 70 pesawat tempur dan 2.000-an personel mengikuti latihan puncak TNI Angkatan Udara Angkasa Yuda di Natuna, Kepulauan Riau, Kamis pagi.
Ya, latihan ini merupakan salah satu latihan perang terbesar yang pernah dilakukan oleh TNI Angkatan Udara.
Satu persatu pesawat tempur yang terdiri dari F-16, Sukhoi, Hawk, T-50, serta Super Tucano melakukan pengeboman terhadap sasaran musuh di lepas pantai Pulau Natuna.
Selain aksi pengeboman, juga ditampilkan atraksi tempur udara atau dogfight antara pesawat Sukhoi dan F-16.
Tak ketinggalan aksi terjun payung pasukan khas TNI Angkatan Udara yang disimulasikan merebut pangkalan musuh.
Aksi latihan kemudian diakhiri dengan penembakan drone yang disimulasikan sebagai pesawat musuh menggunakan meriam anti serangan udara serta rudal anti pesawat.
Presiden Joko Widodo, Panglima TNI, serta sejumlah menteri juga ikut menyaksikan latihan tahunan TNI Angkatan Udara ini.
Presiden juga sempat meninjau pameran statis pesawat tempur serta mendapat wings penerbang kehormatan kelas 1.
Oh enggak ada, hanya saya minta ini nanti kita akan evaluasi. Kita akan evaluasi lagi untuk pengembangan ke depannya.
Bagaimana mungkin nanti seperti tadi yang tadi targetnya itu 6 pesawat elemen.
Satu, mungkin besok ya targetnya dua lah supaya kebagian yang lain kan gitu.